Ditolak lagi. Kalau kakak nerima.
Amplop ini, berarti kakak harus menerima lamarannya. Wow, bagus dong kalau gitu. Pak Samin itu tua-tua tapi tajir, banyak duitnya daripada Rusdimu itu.
Supir angkot. Cinere, Cinere, Cinere, Cinere. Tarik, Mas. Katanya mau masak enak. Kok cuma kayak gini doang sih? Sebenarnya apa sih yang mau kita rayain?
Ya, kita patut bersyukur.
Masih ada satu angkot yang tersisa.
Bisa untuk makan sehari hari.
Bisa dapat apaan kita dari satu angkot?
Orang lain juga bisa kok.
Hidup dari penghasilan satu angkot.
Angkot kita tuh dulu ada 100.
Situasinya jadi nggak enak gini.
situasinya jadi gak enak gini
Dari siapa?
Nanya, ini dari siapa? Samin. Samin? Iya. Panik. Wow, uang banyak banget. Kakak harus balikin amplop ini. Kak, gimana?
Kita tuh lagi nggak ada uang, butuh uang. Orang dapat rezeki juga malah ditolak lagi. Kalau
Kakak nerima amplop ini, berarti kakak harus menerima lamarannya. Wow, bagus dong kalau gitu. Pak Samin itu tua-tua tapi tajir.
Banyak duitnya daripada Rusdimu itu, supir angkot. Cinere, Cinere, Cinere, Cinere. Tarik, Mak. Rencana kita sebentar lagi.
Akan berhasil. Kita tinggal tunggu waktu yang tepat. Sampai si Fatima tidak bisa membayar hutang-hutang.
Setelah itu, semua barang sitaan akan menjadi milik kita. Yang penting ini pembagiannya.
Rata dan adil. Memang masalah penarikan angkot kan memang sudah seharusnya terjadi. Tenang.
Pak Syafi'i, semua hasil penarikan angkot akan menjadi milik Bapak. Dan bapak-bapak ini akan saya bayar.
Sesuai dengan perjanjian hasil penjualan tanah dan juga rumah. Kalau saya dapat jatah saya.
Bapak itu seharusnya nggak usah dibayar juga nggak apa-apa. Kan Bapak bisa nikahin si Fatimah.
Apa nggak malu punya mantu ponakan kayak Pak Samin?
Bodoh amat. Yang saya pikirkan kan cuma uang, uang, dan uang. Mulai besok kalian harus terus-menerus menekan si Fatimah sampai rencana kita berhasil. Pokoknya kalau masalah duit,
Jadi benar duit lu kemarin hilang? Iya nih. Lu kemarin kenapa nggak lapor guru? Nah itu dia. Pas
Gue sampai di rumah baru ketahuan duit gue hilang. Siapa yang ngambil ya? Jangan-jangan.
Iqbal. Terus lu jangan nuduh-nuduh dulu, dosa dosa. Kali aja. Kemarin kan pas lu ngambil duit kan si Iqbal ada kelas. Iya kali ya.
Iqbal, sekali lagi ibu tanya, kamu mencuri ya?
Tadi nggak mau ngaku. Tahu nih. Kalian berdua ke kelas.
Iqbal, kamu kok jadi pencuri begini? Memangnya uang jajan kamu kurang ya?
Eh, teman-teman, OSIS kita mau ngadain baksos loh. Pada nyumbang ya, terserah deh.
Lu bayar berapa aja, yang penting ikhlas ya.
Lo kenapa repot sih? Orang gue yang gak nyumbang, kenapa lo yang jadi repot?
Jangan-jangan lo gak punya uang ya?